Sejumlah pemuda pecinta motor trail dari Banyuwangi Rabu siang menjajal jalur berlumpur di kawasan Taman Nasional Meru Betiri.
Medan terjal dan berlumpur membuat para penggemar motor balap ini terpacu adrenalinnya.
Bagaimana keseruannya? Berikut liputannya. Sejumlah pemuda dari komunitas Osing Trail Tua Banyuwangi menjajal trek panjang di tengah perkebunan kopi serta melewati area persawahan di kawasan PT Perkebunan Nasional 11, Taman Nasional Meru Betiri, Banyuwangi. Kondisi jalan yang
Melintasi kawasan pegunungan dan sungai di Desa Sarongan, Kecamatan Pasanggaran, membuat adrenalin pemotor semakin meningkat.
Tidak semudah melintasi jalan aspal, para bikers kerap kali mengalami kendala saat melewati medan terjal ini.
Lumpur tebal yang melekat di roda motor mengakibatkan kendaraan susah untuk berjalan mulus melintasi rintangan.
Petualangan semakin seru di saat para peserta event melintasi beberapa sungai.
Meski menguras tenaga, motor trail tua di era tahun 80-an.
Ini bisa diandalkan saat melintasi aliran air sungai dan genangan air sepanjang jalan.
Nggak hujan, kita bisa fun ya. Tapi berhubung hujan, jalurnya jadi semi ekstrim. Jadi licin sekali lah. Selain melintasi medan terjal di kawasan Taman Nasional Meru Betiri,
Panitia juga menggelar event balapan motor trail tua di kawasan pantai Rajekwesi.
Aksi menikung para bikers dan suara knalpot motor yang keras menambah suasana lebih meriah.
Yang pertama kan sepi.
Kita inginnya itu acara kita privat, kekeluargaan, nggak mengganggu orang lain, tenang, bagus pokoknya.
Event tahunan Osing Trail Tua Banyuwangi ini untuk menjalin persaudaraan antar sesama pecinta motor adventure.
Baik dari Banyuwangi maupun seluruh kota Setapal Kuda dan Surabaya. Kofi Zamani, Banyuwangi.